Anda masih menyaksikan CNN Indonesia The World Tonight.
YouTube FanFest Showcase kembali digelar untuk kelima kalinya di Indonesia.
Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, konsep acara selebrasi bagi para content creator ini digelar seperti layaknya mini konser.
Dan informasi ini sekaligus mengakhiri CNN Indonesia The World Tonight malam ini.
Saya Mayfrey Syari, sampai jumpa. Profesi konten kreator belakangan sedang digandrungi oleh kaum generasi life yang lekat dengan sosial media, membuat konten yang santai dan jauh dari kata jenuh, dan juga stigma popularitas dan juga penghasilan.
Pesat yang luar biasa dalam komunitas YouTube belakangan mendorong kembali penyelenggaraan YouTube FanFest Showcase untuk kelima kalinya di Indonesia.
Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, acara kali ini digelar dengan konsep layaknya mini konser.
Dari sisi format pun kita ada sedikit perubahan, kita bikin jadi mini konser di setiap kotanya.
Dan yang ketiga tentunya pemilihan kreator yang semakin beragam dan bervariasi.
Soalnya YouTube Fanfest sendiri pun dibentuk untuk
Mempertemukan antara kreator dan fans.
It's a celebration, ada suatu perayaan dari kreator-kreator ini yang terus menginspirasi.
Menginspirasi dengan mereka belajar, mereka berbagi cerita-ceritanya, dan juga terus membangun komunitas YouTube gitu kan.
Awalnya seperti itu.
Dan kita berharap dengan wadah yang kita sediakan.
Nggak cuman mereka bisa berkarya dari lewat online, tapi juga di YouTube Fanfest ini mereka bisa terus menginspirasi di offline.
Nggak.
Acara ini pun menjadi ajang unjuk diri para konten kreator yang berkarya lewat platform digital sharing YouTube.
Dan dapat disaksikan secara langsung oleh para penggemar mereka.
Acara ini pun diharapkan dapat menginspirasi para calon konten kreator masa depan.
Acara kayak gini kayak setahun sekali itu harus dilaksanakan karena seru banget.
Terus bisa memperkenalkan YouTuber-YouTuber pendatang baru juga.
Ini kalau menurut
Aku sangat memotivasi anak-anak muda yang kepengen jadi YouTubers.
Jadi lewat acara ini mereka belajar dari artis-artis atau konten kreator yang tadi datang gitu loh.
Jadi sangat memotivasi mereka.
Digelar di beberapa kota di Indonesia, acara YouTube FanFest Showcase Tour kali ini menyantroni kota pelajar Yogyakarta.
Acara yang digelar dari tanggal 28 hingga 29 September tersebut menampilkan berbagai top YouTubers Indonesia.
Dari Ghea Indrawari, Ria Ricis, Marion Jola, Young Lex, hingga konten kreator lokal seperti musisi Jogja Project.
Yang turut berbagi keceriaan dan tips mereka untuk para calon kreator muda Indonesia.
Kita sebagai kreator ya diundang seperti ini ya senang ya.
Jadi istilahnya kita, oh berarti kita udah diakuin.
Sebagai konten kreator gitu aja.
Jadi kita bisa memperkenalkan diri kita juga kepada netizen netizen Yogyakarta.
Kalau musisi Jogja Project itu ada di Jogja ini ya.
Semangat aja bikin konten.
Karena perjuangan itu tidak akan mengkhianati hasil.
Kemajuan teknologi dan kebebasan informasi yang saat ini semakin cepat.
Tidak dapat dipungkiri menjadi kesempatan yang luas bagi para konten kreator.
Dan acara YouTube Showcase ini menjadi wadah bagi para kreator.
Dan juga calon kreator di masa depan untuk saling menginspirasi satu sama lain.
Eri Ramadhani, Nugrah Endrianto, Yogyakarta.